Persidangan kedua Frasius Marganda berlangsung pada 1 Maret 2000.
Terutama investor dalam negeri ini kita dorong untuk bisa mulai menggiatkan investasi.
Itu sia-sia apa berangkat malam nyampe siang.
Di Provinsi Aceh atau di mana.
Bagaimana memproteksi otentisitas ini?
Belum ada olahraganya di sekolahku.
Sampai nanti minyaknya habis, ketannya tuh muntal, bahasa kitanya tuh muntal.
Dan mereka akan menyesatkan banyak orang.
Lebih banyak ngurusin rambut kali ya.
Menjadi aset ke dalam cold storage.
Kan di sana banyak tuh juga yang jual. Iya, apa ya?
Nah, memang berdasarkan sejarah begitu ya, dari beberapa data yang ada.
Bagaimana alur dari kepemilikan terhadap aset tersebut, dan yang lain-lain.
Jadi mereka memang tidak punya dana.
Atau domba bakar sambal honje.
Cold. The weather so chill, chilly, willy, Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Kayu biasa, nah ini pakai arangnya. Kenapa?
Nah, ini kan mengatur apakah nanti harganya tinggi atau rendah.
Gue suka lihat iklan di Twitter.
Jadi kalau yang tadi Mbak sampaikan kelihatannya di blok yang kita anggap aja dah blok 1, 2, 3 gitu ya.
Untuk pelaksanaan pada hari ketiga ini, Yuda, bisa saya katakan tidak terlalu ramai ya di sini.
Contoh, kalau kita bikin lontong menggunakan daun pisang.
Tetapi karena alam, situasi, sehingga permasalahan itu terus timbul.
Oh gitu. Tapi lu lahiran 98 kan?
Kayaknya seperti hampir sama kayak di Jakarta.
Tapi so far enak dan suka juga. Enak.
Misalnya ada yang cocok juga, jalur sepeda ada yang cocok juga.
Yang penting orang belakang dioptimalkan.
Itu kan pasti ada benefitnya, misalnya dapat diskon kalau.
Menurut saya beliau menyampaikan sesuatu di waktu yang tidak tepat dan di momen yang salah.
Dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Aduh, ini bagian tersulit kalau lagi pegel.
Dengan kan Palopo hanya kota kecil saja di Sulawesi Selatan kan.
Berlawanan dengan teologi yang mengajarkan bahwa.
Penemuan 4 mayat anak di bawah umur ini pun meninggalkan banyak pertanyaan.
Ada lagi nih aktivitas lain yang bisa dicoba seperti berkeliling kereta sambil melihat pemandangan sawah di sekitar.
Tapi tenang, orang dewasa juga boleh main kok.
Pertanyaan ini sontak menghebohkan masyarakat Indonesia.
Alat yang canggih ataupun teknologinya ya.
Dan juga Bumble menetapkan.
Punya nama Betul, tapi marketnya kan Indonesia ya Mbak awal-awalnya.
Percaya memahami bahwa bangunan yang indah.
Tapi untuk mendapatkan kerajinan.
Bu, gini ini kurang dalam, Bu. Ngambil.
Dari sekian tahun yang lalu sudah ada.
Suasana dan juga badan ke dalam.
Kalau boleh tahu klub kesukaannya nih apa, Bang?
Kalau dalam waktu singkat ini dalam penanganan banjir.
Dan tidak ada perintah khusus begini, begini, begini, enggak.
Lalu menyembunyikan uang tuannya.
Kritik, menghujat, mengumpat, memaki.
Tapi sebenarnya tingkat pematangannya ini ternyata berbeda loh dengan daging sapi.
Karena saya sempat bicara dengan pedagang daging sapi pada waktu menjelang mogok.
Kita ingin dalami. Nah, dalam posisi
Kalau sekarang kan bisa dibilang basket sebagai mata pencarian.
Nah, ini kenapa bisa terjadi dan dalam waktu yang ini hanya 1-2 tahun ini sebenarnya fenomenanya.
Jadi dalam arti kata bahwa kalau kita ngomongin misalnya gelas.
Ini biasanya membutuhkan 150 sampai 200 lembar daun pandan.